World Dream ini 188, sekarang sudah hari yang ke-6 kalau nggak salah ya, 6 atau ke-7, nanti Anda bisa lihat.
Karena kita menghitungnya adalah hari pertama itu pada saat pindah, dipindahkan dari World Dream ke KRI Dr. Suharso itu hari pertama.
Kemudian masih berada di jalan karena dari Selat Durian sampai ke Sebaru itu butuh waktu, dan kemudian sekarang ada di Sebaru.
Kondisinya seluruhnya sudah kita periksa, hasilnya negatif untuk coronavirus disease 19, COVID-19 negatif seluruhnya.
Kemudian kondisi fisiknya sejak hari pertama sampai dengan sekarang dengan observasi yang ketat sesuai SOP.
SOP ini juga kita lakukan di Natuna sebelumnya, jadi tidak ada perbedaan observasi antara Natuna, Sebaru, nggak ada.
Memang standarnya seperti itu gitu ya.
Kita lakukan pemeriksaan.
Kesehatan tiap 12 jam kita sepakati dengan mereka adalah pagi selesai makan pagi dan malam selesai makan malam.
Dari 188 orang tidak didapatkan keluhan yang signifikan mengarah kepada gejala influenza sedang maupun influenza berat.